Kembali lagi di The Politician.
Tahu nggak sih salah satu syarat jadi politisi?
Tidak hanya kuat dalam pikiran.
Ataupun adu gagasan.
Tapi juga harus kuat di dalam fisik atau jasmani.
Nah, saat ini saya sudah bersama dengan
Salah satu politisi yang sudah begitu banyak.
Melalui rintangan di politik.
Yang menjadi ketua DPW Jawa Barat.
Dari Partai Nasdem.
Dan juga Wakil Ketua Komisi 2.
Siapa lagi kalau bukan.
Nah, pagi Kang Saan.
Ini kita bawa sepeda nih.
Kita juga lihat banyak teman-teman.
Kayaknya mau ikut sepedaan.
Sebenarnya ada agenda apa sih hari ini?
Ya, saya punya banyak agenda sepeda ya.
Reguler saat Mustafa Touring.
Ada sepeda awal tahun atau akhir tahun.
Nah, hari ini kita akan
Mengawali sepeda awal tahun.
Ini dengan komunitas yang ada di Kerawang.
Purwakarta dan juga di Bekasi.
Nah, ini kan kalau kita lihat.
Usianya kayaknya beragam nih, Kang.
kang saan sendiri kan kalau nggak salah
Sudah 50-an gitu ya.
54 sekarang kan.
Tapi masih sepedaan.
Ini cuaca juga nggak teratur kayak gini.
Ini kira-kira kita bakal sepedaan berapa kilo?
Itu rutin setiap minggu? Kalau saya.
Kalau setiap minggu saya biasanya pakai road bike ya.
Oh, pakai road bike.
Itu dalam waktu 2 jaman lah ya.
Kalau gitu saya izin ikut kegiatannya seharian ya.
Kita bareng.
Nah, oke. Nah, ini karena udah di jalan raya.
Saya harus pakai helm nih biar lebih aman.
Nah, Kang Saan, ini kan kita tadi udah lumayan nih.
Jujur aja capek sih.
Buat saya sih capek sih ini.
Ini udah 20 kilo lebih.

Jujur kalau buat saya ini udah capek banget 20 kiloan.
Masih aman aja kayak gini ya.
Ya, karena sudah terbiasa saja.
Nah, Kang, ini kan salah satunya agenda yang biasa Kang Saan kan sepedaan.
Apa sih yang sebenarnya pengen dituju dengan sepedaan di dapilnya Kang Saan di Karawang tuh?
Yang pertama sebagai sarana komunikasi ya.
Karena banyak.
Konstituen, banyak sekali komunitas-komunitas sepeda yang ada di Karawang.
Sejak saya gabung dengan mereka dulu masih puluhan.
Sekarang sudah ratusan komunitas.
Dan ini tentu harus terus saya jaga.
Nah, yang kedua, saya sepeda juga dalam rangka gaya hidup sehat.
Gaya hidup sehat itu penting.
Karena banyak sekali di daerah-daerah itu akses terhadap kesehatan juga kan agak kurang.
Nah, penyakit-penyakit bawaan yang degeneratif itu, kayak gula, jantung, terus stroke, itu kan banyak sekali.
Dan itu kan tentu kalau kena.
Buat keluarga dan lain sebagainya juga.
Dan Kang Saan emang nggak ngerokok juga dari muda ya?
Nah, saya ingin mengajak masyarakat itu untuk gaya hidup sehat.
Salah satunya melalui sepeda.
Nah, yang ketiga, saya juga punya semangat untuk mengkampanyekan udara bersih.
Yang keempatnya lingkungan lah ya.
Ya, jadi menjaga lingkungan.
Sepeda ini kan olahraga yang ramah lingkungan.
Mengkampanyekan sebagai tanggung jawab jadi politisi juga.
Juga Kan gitu loh. Gitu ya.
Biar bisa diikuti oleh masyarakat.
Dan makanya saya berusaha menjaganya.
Nah, menjaganya dan memperluas terus kan gitu loh.
Saya ingin suatu ketika ada bike to work, bike to school. Kan.
Bahkan dalam suatu ketika ada yang namanya kebijakan pemerintah daerah maupun pusat itu misalnya dalam seminggu, sehari bersepeda misalnya ke kantor.
Karena kalau kita ingat itu baru bisa berlaku di kota-kota besar aja.
Kota besar ya.
Kalau misalkan di kota-kota kecil itu belum bisa berjalan.
Bahas tadi di awal adalah gimana jadi politisi itu memang harus tangguh gitu ya.
Secara jasmani fisik ini juga sudah bisa terlihat dari Kang Saan.
Secara karir politik juga kita bisa lihat Kang Saan pernah dari Partai Demokrat yang sekarang ada di Nasdem gitu.
Apa yang sebenarnya ada tantangan-tantangannya seperti apa sih, Kang, waktu itu?
Ada suasana politik lah ya.
Dari sisi apa?
Wah, kalau dari sisi formal politiknya saya nggak ada masalah.
Saat itu saya tetap anggota DPR.
Wakil Ketua Badan Legislasi waktu itu, Wakil Sekjen juga.
Tapi kan ada suasana apa kebatinan lah ya yang itu nggak nyaman.
Gitu kan, nggak nyaman.
Di satu sisi dianggap meninggalkan, di satu sisi dicurigai juga kan.
Nah, daripada kita ada dalam suasana politik yang tidak.
yang tidak enak dari hati juga nggak enak ya
Ya, lebih baik kita yang mengalah.
Ya saya berusaha mengalahkan gitu loh.
Lebih baik kita yang keluar lah kan.
salah satunya yang kang saan lakukan pada tahun dua ribu
2015 itu saya maju pilkada.
Maju pilkada, tapi tidak dengan Demokrat pada saat itu ya?
Jadi Itu salah satu.
Itu salah satu ya.
Daripada lebih baik saya mengalah kan.
Daripada mengganggu keseimbangan ekosistem yang ada di situ kan gitu loh.
Dengan kehadiran saya.
Itu aja gitu.
Dan memang ada resiko misalnya, tapi ya nggak ada masalah.
Akhirnya saya berlabuh di Nasdem kan 2015.
Awal lah formalnya saya menjadi ketua DPW.
Nah, itu kan seperti yang tadi bilang, artinya ada ketangguhan sebagai politisi juga gitu ya.
Nah, tapi ketika kemudian maju jadi caleg lagi dari Partai Nasdem kemarin 2019 lah ya.
Menemukan tantangan nggak sih sebagai politisi yang pindah partai?
Sebagian besar mengingat Saan Mustopa waktu itu ya. Ya.
Jadi misalnya karena tidak semua tahu ya saya sudah ke Partai Nasdem.
Misalnya cerita mereka ketika pemilu, "Kang, saya nyari nama Akang," katanya kan gitu loh kan.
Di kertas suara.
Ternyata nggak ada.
Katanya kan. Akhirnya saya coblos partainya aja.
Nah, dia nggak tahu tuh kan.
Saya nyarinya memang di partai lama saya kan gitu.
Jadi dia nggak akan temu.
Nah, Kang, kalau kita kaitkan dengan
Sidang yang sedang berjalan tentang sistem proporsional tertutup dan terbuka ini kan.
Kalau dari Kang Saan sendiri sebagai anggota legislatif, anggota dewan yang sudah bertahun-tahun berkiprah di DPR gitu ya.
Kira-kira akan merasa dampaknya sangat signifikan tidak dengan perubahan sistem itu?
Ya, sangat signifikan ya.
Sangat signifikan ya.
Karena kita kembali setback ya.
Di saat sistem proporsional terbuka yang dalam pandangan saya ini yang relatif ideal ya dalam konteks Indonesia.
Dia merepresentasikan partai dan juga merepresentasikan konstituen di sebuah daerah pemilihannya.
Jadi anggota DPR itu nggak bisa hanya merepresentasikan partai saja, tertutup.
Juga tidak bisa merepresentasikan konstituen saja kayak distrik.
Dan kita merepresentasikan dua kepentingan.

Nah, dalam konteks Indonesia ini ideal.
Artinya partai tetap punya peran untuk bisa mengontrol, mengawasi.
Tapi si anggota juga punya tanggung jawab politik.
Kesadaran juga.
Nah, jadi dan si konstituen juga dihadapkan pada pilihan-pilihan rasional.
Karena dia juga berhak untuk mendapatkan wakil yang terbaiknya.
Kan gitu loh kan.
Kekhawatirannya kalau misalkan partai yang memilih bisa saja.
benar nggak kalau partai yang memilih bisa saja
Saya bilang bahwa bisa saja kegiatan-kegiatan seperti ini tidak ada gitu.
Kembali ke zaman kayak dulu.
Nggak ada lagi apa politisi yang berusaha ingin dekat dengan konstituennya. Oke. Karena
Karena orientasi politisinya bukan ke konstituen, bukan ke pemilih.
Tapi ke atas, ke elit ya. Iya.
Dia berusaha untuk terus dekat dengan elit.
Tapi dia jauh.
Nah, ini kan bertentangan dengan apa yang Kang Saan juga perjuangkan ketika jadi aktivis gitu ya. Iya.
Nah, ini optimis tidak?
Kemudian kita tidak melangkahi persidangan yang sedang berlangsung gitu ya.
Tapi kalau dari pandangan Kang Saan sebagai mantan aktivis dan juga sekarang sebagai politisi, cukup optimis tidak untuk sistem pemilu itu akan bertahan di sistem proporsional terbuka?
Saya sih termasuk yang optimis ya.
Nah, itu kita masih menunggu nantinya bagaimana persidangan yang akan berlangsung di Mahkamah Konstitusi.
Kalau dari Kang Saan dan Partai Nasdem dan 7 partai lainnya sih sepakat semua ya, Kang?
Ya, sepakat semua.
Oke, kita tunggu bagaimana nanti hasilnya.
Kalau sekarang kita fokus sepedaan dulu deh, kalau saya udah mulai capek soalnya.
Tapi Aryo tuh masuk luar biasa loh.
Baru sepeda udah 30 kilo tanpa jeda ya, tanpa berhenti. Itu.
Istilah Sunda teu ngos-ngosan.
Kalau bukan karena Kang Saan, saya juga nggak bakal bangun pagi nih kayak gini-gini.
Ya dia harus jelas, tegas posisi dia penyelenggara. Ya.
Fokus pada itu.
Fokus pada.
Tidak ikut berpolitik.
Tidak ikut berpolitik dan tidak ikut berwacana.
Ikut berwacana.
Nah, kita biasa kita kalau misalnya mengawali kegiatan itu panjang.
Biasa lah kalau politisi kan pasti banyak yang nyamperin.
Terus banyak tempat yang akan dikunjungi.
Nah, kita sekarang lagi di Karawang, makan makanan khas Karawang.
Soto gempol ya Kang ya.
Nah, Kang Saan ini favorit makan dari kecil.
Makanan favorit atau gimana nih?
Ini sejak tahun 90-an ya.
Karena ini soto gempol ini ada sejak tahun
1970 dan ini.
Terus tidak perlu banyak teman-temannya ya.
Simple dan rasanya oke.
Ini makanan pasti disamperin kalau Kang Saan balik ke dapil.
Balik ke dapil.
Dan ini kalau kita mau buru-buru.
Jadi kalau kita mau buru-buru balik ke dapil, dikejar, ditunggu konstituen,
Nah, tapi kita harus makan dulu.
Karena kalau enggak bisa laba sampai malam kan.
Jadi kita Iya. Tapi kenyangin dong ya.
Kenyangin dulu sih.
Ini kayak soto Betawi juga sebenarnya.
Soto Betawi, Kayak soto Betawi, tapi beda.
Saya sering soto Betawi ya.
Sebelumnya kita bahas soal isu-isu yang di Komisi 2.
Tahun politik udah berjalan nih sekarang.
Kalau misalkan kita.
Kalau saya pantau di Komisi 2 rapat dengan KPU yang terbaru nih.
Kang Saan di dalam rapat ngasih statement yang cukup keras ke KPU gitu ya.
Katanya KPU untuk yang tahun ini sering kali mengeluarkan pernyataan-pernyataan yang menimbulkan diskusi diskursus lebih banyak di publik.
Sebelum dijawab, saya tunjukkan dulu.
Ini cuplikan pernyataan Kang Saan di Komisi 2 DPR, rapat kerja bersama dengan KPU, Mendagri, dan juga Bawaslu.
Justru ketidakpastian.
Polemik itu muncul dari penyelenggara.
Jadi muncul itu, munculnya.
Ketidakpastian terhadap semua berbagai aturan itu datang dari.
Penyelenggara yang seharusnya fokus.
Bagaimana tahapan demi tahapan pemilu itu dikerjakan secara profesional.
Nah, kalau ketidakpastian datang dari penyelenggara kan repot.
Ya, saya di Komisi 2 udah lama ya.
Bukan hanya periode ini.
Periode sebelumnya juga di Komisi 2.
Bahkan di periode pertama.
Saya juga sempat BKO di Komisi 2.
Ketika mau pemilihan komisioner KPU untuk pemilu 2024.
Bahkan saya juga ikut di pansus RUU Undang-Undang Pemilu ya.
Sepanjang yang saya tahu.
Belum pernah ada di KPU sebagai penyelenggara.
Itu dia menjadi pemantik.
Diskursus tentang isu-isu yang sensitif buat partai.
Dan juga sensitif buat DPR.
DPR. Begitu juga dengan masyarakat gitu ya.
Akhirnya menimbulkan bola panas juga. Panas, ya.
Sebelumnya mereka fokus sebagai.
Dan mereka sadar betul posisinya.
Bahwa mereka itu adalah pelaksana undang-undang.
Nah, karena sadar dalam posisi pelaksana undang-undang.
Mereka tidak pernah membuat sebuah apa.
Statement-statement yang bisa membuat orang lain.
Tergerak untuk bereaksi.
Nah, yang sekarang.
Mengeluarkan statement tentang.
Pilkada kemungkinan di bulan September.
Padahal undang-undang pilkadanya jelas-jelas.
Mengatakan bahwa pilkada itu.
Pada bulan November.
Kalau misalnya digeser ke September.
Harus merubah undang-undang pilkada juga. Betul.
Bahkan udah disepakati tanggal 27 November.
Dan yang mengatakan juga.
Itu juga menimbulkan persoalan.
Mereka mengeluarkan statement Ketua KPU.
Peluang kembali ke pemilu.
Kayak seperti Orde Baru.
Padahal undang-undang ini lagi di GR.
Sidang untuk menghadirkan pihak terkait aja belum.
Ini. Nah, ini yang membuat reaksi yang luar biasa.
Dari parpol, dari DPR, bahkan dari masyarakat.
Para aktivis penggiat pemilu.
Iya, sampai datang ke Komisi.
Saya datang ke Komisi 2 untuk
Tetap memberikan dukungan terhadap sistem proporsional terbuka.
Jadi hal-hal yang tidak perlu.
Yang seharusnya dia concern di soal-soal.
Tahapan-tahapan pemilu dia profesional.
yang akan berikan dukungan
untuk sistem proporsional terbuka

Yang sudah dan akan berjalan.
Tapi mereka buat gaduh sendiri.
Yang itu akan mengganggu fokus dan kinerja mereka.
Betul. Apalagi masih banyak PR yang belum selesai juga gitu kan ya.
Itulah yang membuat Iya.
Tidak hanya saya.
Bereaksi terhadap apa yang disampaikan oleh.
Kalau dilihat dari penyelenggara pemilunya sendiri.
Let's say KPU lah gitu.
Sampai pada akhirnya kemarin.
Kang Saan memberikan kritik keras begitu di Komisi 2.
Emang itu tidak terlihat di komisioner-komisioner.
Atau penyelenggara pemilu yang lama gitu.
Sehingga ini kayaknya sesuatu yang baru.
Yang perlu diberi kritik keras oleh Kang Saan.
Jadi KPU-KPU yang sebelumnya.
Tidak pernah berwacana.
Khususnya terkait dengan soal undang-undang.
Saya tidak menemukan lah ya.
Setidaknya saya tidak menemukan.
Jadi tidak menemukan apa.
Penyelenggara itu berwacana.
Terkait dengan hal-hal yang sifatnya.
Ada dalam undang-undang.
Jadi kecuali ketika misalnya pembahasan.
Ya mereka berpandangan.
Tapi dia berstatement ke publik.
Membuat diskursus gitu, itu.
Itu belum pernah.
Jadi baru kali ini yang saya temukan.
Kan gitu loh.
Kalaupun ada pasti di dalam ruang tertutup juga.
Ruang tertutup ya.
Nggak sampaikan Komisi 2.
Dan nggak disampaikan ke publik mereka.
Jadi nggak pernah disampaikan secara sengaja ke publik.
Yang itu menimbulkan reaksi polemik.
Dan menurut saya itu menjadi tidak sehat.
Dan mengganggu juga proses profesionalisme dia sebagai penyelenggara.
Dari Komisi 2 sendiri sebenarnya.
Ada langkah selanjutnya yang akan dilakukan nggak sih, Kang Saan?
Ada dua isu ya.
Pertama terkait dengan statement apa.
Ketua KPU terkait dengan.
Yang sedang berproses di
Dan itu sudah dibuat kesimpulannya kan.
Sistem proporsional terbuka statementnya.
Nanti sambil nunggu apa yang akan diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Nah, yang kedua terkait dengan
Laporan dari masyarakat sipil peduli pemilu.
Kawal pemilu bersih.
Nah, mereka sudah menyampaikan terkait dengan soal.
Awal terkait dengan tahapan yang sebelumnya.
Yang diduga ada kecurangan.
Dan Komisi 2 pasti akan tindak lanjuti.
Komisi 2 sedang.
Nanti di rapat internal.
Untuk membentuk yang namanya panja.
Sebagai tindak lanjut.
Laporan-laporan dari masyarakat terkait dengan hal itu.
Terakhir nih Kang Saan.
Ini saya mau nanyain soal pendapatnya Kang Saan.
Kalau tadi Kang Saan bilang ini cukup penting.
Bahwa belum melihat hal-hal yang seperti ini di
Komisioner atau penyelenggara pemilu sebelumnya.
Kalau menurut Kang Saan pribadi,
Apa sih yang sebenarnya pengen ditujukan?
Oleh penyelenggara pemilu yang sekarang.
Kenapa ini agak berbeda dengan yang sebelum-sebelumnya?
Ya, saya merasa.
Ya dalam tanda kutip ada kegenitan lah ya.
Ada kegenitan gini.
Istilah Sunda belum ajeg nih.
Apa?
Bahwa yang namanya dia tuh di sini loh.
Iya.
Jadi masih ingin.
Apa berwacana gitu loh.
Masih ingin apa?
Menunjukkan mungkin intelektualitasnya.
Jadi bahwa dia harusnya menempatkan bahwa.
Posisi dia tuh harus tegas, jelas. Ya.
Bahwa posisi saya ini penyelenggara.
Apa pun payung hukumnya tetap harus dijalankan.
Itu mau rumit.
Tetap harus dijalankan.
Jadi jangan mengambil posisi.
Ah, kalau pemilu sistem tertutup kan kerjaan saya ringan.
Beban saya lebih kecil kan gitu loh.
Nah, itu jangan.
Apa pun yang diamanatkan oleh undang-undang.
Ya dia laksanakan.
Ya dia harus jelas, tegas posisi dia penyelenggara.
Fokus pada itu.
Tidak ikut berpolitik.
Tidak ikut berpolitik dan tidak ikut berwacana.
Ikut berwacana.
Jadi dia tadi.
Bahwa dia dipilih oleh.
Tapi menunjukkan kemandirian.
Independensi itu penting. Ya.
Apalagi amanah Undang-Undang Dasar kan KPU lembaga yang mandiri.
Dan harus diisi oleh orang mandiri.
Orang-orang yang punya integritas.
Terutama terkait dengan soal.
Soal-soal di aturan aja misalnya banyak masalah.
Apalagi nanti teknis nih ya.
Hal-hal kecil nanti itu.
Itu akan lebih kompleks lagi.
Mudah-mudahan Kang Saan orang Karawang. Bisa.
Betul, beliau orang.
Sini orang Karawang.
Bisa memperjuangkan orang Karawang.
NKRI harga mati, beliau jadi gubernur Jawa Barat.
Nah, tar dulu Bu, tar dulu nih, mumpung ketemu sama wakil rakyatnya nih.
Lama lama nggak.
Apa sih sama Kang Saan tuh sebagai
Semoga Bapak untuk ke depannya maju dan terpilih lagi.
Sebagai apa nih?
Sebagai ketua DPR, apa sih kalau DPR RI langsung ke atas ya Pak?
DPR RI, iya. Kalau misalnya rencananya mau naik sebagai gubernur?
Mudah-mudahan jadi pemimpin yang amanah beliau.
Yang mencintai rakyatnya.
Putra daerah Karawang, nomor 1 Jawa Barat.
SMA Negeri Gandok nomor 1.
oh gitu kang ya sma negeri gandok ya
Negeri Gandong.
Iya, nanti kalau misalkan udah jadi gubernur.
Pasti Bapak ke bawah juga jangan sampai ini ya Pak ya.
Iya, insya Allah. Tetap ya. Iya. Iya.
Untuk rakyat, oleh rakyat.
Sebagai putra Karawang.
Sebagai putra Karawang kan selama ini udah mewakili ibu-ibu nih.
Berarti kalau misalnya saya tanyain.
Kang Saan ini sering banget turun nemuin ibu-ibu berarti?
Berarti nggak kayak cuman politisi yang udah kepilih terus jarang ke dapil gitu nggak? Kita punya program.
nah gitu ya
Gitu ya, ingat sama rakyat ya, ingat sama rakyat beliau. Enggak.
Beliau ingat dengan rakyat, insya Allah.
Memperjuangkan rakyatnya, insya Allah.
Mudah-mudahan beliau jadi pemimpin yang amanah, bisa memperjuangkan rakyatnya.
Semuanya serba murah.
Cari kerjaan gampang.
Cari kerjaan gampang.
Kerjaan gampang masyarakat.
Oke. Terjamin.
Harga-harga murah gitu.
Nah, Kang, ini kita bicara soal masyarakat yang ada di daerahnya Kang Saan nih.
Putra kebanggaan Kerawang gitu.
Sebenarnya kalau misalnya kita tanyain.
Apa sih sebenarnya yang menjadi kebutuhan buat mereka gitu.
Yang sebenarnya selama ini, selama kurang lebih 10 tahun menjadi anggota DPR dari dapil sini.
Itu kebutuhan mereka tuh apa sebenarnya?
Yang pertama ya soal pendidikan ya.
Saya pernah ya dulu mengalami situasi yang sulit.
Sekolah itu kan.
Jadi nggak punya seragam, nggak punya sepatu.
SD nyeker sampai lulus gitu.
SMP, SMA susah lah.
Karena memang problem.
Nah, makanya salah satu hal yang ketika saya jadi anggota DPR.
Di tengah segala keterbatasan sebagai anggota DPR.
Pertama yang saya lakukan itu kan.
Saya punya program beasiswa untuk anak-anak yang tidak mampu.
Untuk masuk sekolah di perguruan tinggi.
Perguruan tinggi apa pun ya.
Artinya memang karena sudah merasakan dulu. Merasakan dulu.
Sebagai masyarakat asli sulit soal pendidikan.
Itu yang kemudian ditaruh.
Taruh itu satu.
Yang kedua kesehatan.
Itu kita juga bisa merasakan ya suasana.
Terutama untuk di daerah-daerah perkampungan.
Daerah-daerah pedesaan yang jauh dari kota.
Walaupun misalnya kita ada BPJS.
Terus juga misalnya di kesehatannya sudah gratis.
Tapi transportasinya itu kan masih cukup mahal.
Sehingga orang daripada untuk berobat.
Transportasi mahal, lebih baik buat beli beras.
Beli beras aja, oke.
Yang ketiga ya soal pekerjaan.
Bahwa memang di Karawang tumbuh industrialisasi ya, luar biasa.
Tetapi itu kan industri yang high tech.
Ya, yang tidak dirasakan langsung.
Tidak dilaksanakan langsung oleh masyarakat Karawang.
Tapi kan industri-industri yang padat karya.
Yang bisa menampung lulusan-lulusan SMP ke bawah ya.
Dan itu juga kadang mayoritas dari kaum perempuan.
Ini kan pada pindah.
Pindah ke Jawa Tengah gitu kan.
Untuk mencari pekerjaan itu gitu kan. Mencari pekerjaan karena.
Karena di sana lebih murah UMK-nya.
Sementara di sini mahal, mereka nggak sanggup.
Tapi yang korban kan orang Kerawang juga.
Karena rata-rata kalau yang industri dengan teknologi yang tinggi.
Itu kan datang dari semua daerah.
Tidak hanya orang Karawang.
Dia menyerap dari berbagai daerah.
Yang penting sesuai dengan kualifikasi yang mereka butuhkan.
Tidak peduli asalnya dari mana.
Tapi kalau yang padat karya.
Kayak tekstil yang kecil-kecil ya.
Yang padat karya yang menampung tenaga kerja bawah.
Itu ya dengan UMK tinggi mereka nggak sanggup ya. Nggak sanggup.
Ya mereka akhirnya pergi ke Jawa Tengah.
Itu pergi ke Batang ya itu.
Teman saya juga sudah diberikan beasiswa.
Ada merasakan ininya, Pak.
Manfaatnya teman saya yang di Rengas.
Beasiswa itu ya.
Beasiswa dari Bapak.
Dari semester 1 sampai kemarin Wisuda. selesai. Oke.
Kalau gitu nih Bapak Ibu saya tanyain.
Jawabnya harus kompak.
Tadi kata Kang Saan soal pendidikan.
Sama soal lapangan kerja.
Katanya udah lebih baik di Karawang.
jawabnya bareng bareng ya
Ini kompak nih harus nih.
Jadi apa yang dikatakan Kang Saan soal kesehatan.
Pendidikan, lapangan kerja.
Lebih mudah apa enggak sekarang?
Kalau untuk kesehatan.
Cuman kalau untuk lapangan kerja.
Kerawang itu masih ada sebagian.
Masih sulit untuk mencari.
Ada yang sebagian masih tetap nganggur.
Tapi ada sebagian juga udah dibantu.
Kebanyakannya itu dari Jawa.
Kebanyakan Kebanyakan dari Jawa.
Nah, yang Karawangnya tersisihkan. Iya.
Dari luar terus kebanyakannya.
Mudah-mudahan Kang Saan orang Karawang. Bisa.
Betul, beliau orang sini.
Bisa memperjuangkan orang Karawang.
NKRI harga mati, beliau jadi gubernur Jawa Barat.
Dapat restu dari masyarakatnya, Bang.
Saya itu prinsipnya politik itu ngalir aja.
Selama niatnya baik ya.
Niatnya untuk kemaslahatan bersama ya.
Itu pernyataan dari Kang Saan.
Silakan ibu-ibu, Kang Saan.
Dilanjutin foto-fotonya bapak-bapak.
Dari pemilu ke pemilu.
Suaranya tidak terlalu signifikan.
Tertentu gitu kan.
Tapi mereka ya datang senang hiburan aja.
Nyediain ruang buat siapa aja gitu. Oke, jadi Saya dengan.
Berteman sejak
Jogja ke Bandung.
Nah, ini kita tadi udah lihat gimana yang namanya Saan Mustopa Cup. Di mana, Kang, ini, Kang?
Ini salah satu ruang bagi Kang Saan untuk kemudian menyampaikan aspirasinya buat masyarakat bisa Kang Saan.
Dan ini juga jadi tempat yang pas lah buat nyambung ke masyarakat gitu ya.
Pertama pertanyaan saya, kenapa harus voli, Kang?
Ya, pertama tadi dari sisi populer, voli relatif populer di kampung-kampung.
Yang kedua dari sisi keamanan juga relatif terkendali.
Yang kedua, tiga, tidak sefanatik bola.
Sepak bola. gitu Ya. Sepak bola. Apalagi ini olahraganya terpisah gitu ya. Terpisah. Nah,
Dia lebih kepada sifatnya hiburan juga.
Oke. Jadi hiburan. Nah, ini kalau kita tanyain Saan Mustopa Cup ini udah Kang Saan bikin
Dari tahun berapa?
Saya sejak terjun ke politik, Saan Mustopa udah saya lakukan.
Berarti ini Udah.
Ini udah yang kesekian puluh kali saya.
Sekian puluh kali.
Ini olahraganya populer aja atau Kang Saan juga sebenarnya main juga?
Saya dulu main waktu SD.
SMP. Tapi nggak lanjut. Nggak lanjut.
Jadi saya melakukan event olahraga dua lah.
Voli sama sepeda.
Kalau ada yang bilang bahwa jangan menyatukan politik dan olahraga.
Tapi ini kan jadi ruangnya Kang Saan.
Pendapatnya Kang Saan gimana?
Justru ini saya jadi ruang untuk saya berkomunikasi.
Berkomunikasi dengan konstituen saya.
Membangun hubungan baik dengan konstituen saya.
Di tengah keterbatasan waktu.
Kita nggak bisa menyambangi satu persatu.
Tetap itu dilakukan.
Tapi kan ruangnya sangat terbatas.
Tapi kita harus ada.
Media yang lebih efisien lagi.
Nah, salah satunya ini.
Telah bertahun-tahun mengadakan Sanur Sopa Cup.
Di Jabar lah ya.
Antusiasnya cukup baik.
Flores luar biasa ini loh.
Ini daerah selatan.
Paling selatan Karawang ya.
Ini luar biasa antusiasnya.
Belum di daerah-daerah kayak utara, timur.
Itu lebih meriah lagi gitu.
Biasanya mereka kalau dapat hadiah.
Biasanya dikasih berapa tuh Kang juara-juaranya?
Kadang ada saya cuma.
10 juta diperebutkan untuk berempat, empat tim.
Ini 25 untuk 4 tim.
Jadi juara 1, 2, 3, dan keempat.
Dari track recordnya udah ada belum?
Kan biasanya agenda event olahraga.
Yang dari tingkat paling kecil seperti ini, itu menumbuhkan bibit-bibit baru buat nasional.
Saya bikin juga yang memang.
Dia bukan open.
Tapi untuk pembinaan.
Untuk mencari bibit-bibit baru.
Dan dulu saya pernah.
Waktu turnamen waktu awal-awal.
Itu ada yang masih SD.
Sekarang ada udah jadi pemain nasional, Putri ada gitu. Oh, ada ya?
Saya lihat pernah ikut turnamen yang saya lakukan.
Oke, jadi itu kalau kita masuk ke politik bukan hanya bicara soal rapat di DPR ataupun di istana gitu, tapi ini.

Ukuran juga kan.
Mereka terhibur dengan adanya Polit.
lihat pemesanannya juga
jadi itu luar biasa
Jadi itu luar.
Biasanya setahun bisa ngadain kayak gini berapa kali, Kang?
Saya setahun bisa lebih dari 5 kali.
Oh, lebih dari 5 kali malah ya?
Tapi ada yang tetap.
Itu setahun sekali.
Itu diadakan selama satu bulan penuh. Gitu. Oke.
Jadi pakai setengah kompetisi yang gitu.
Tapi ada yang.
Sifatnya lokal. Oke. Misalnya Jumat, Sabtu, Minggu. Oh, 3 hari selesai. 3 hari selesai. Jadi kayak hari ini 2 hari selesai nih. Iya. Nah, itu banyak. Oke. Jadi mereka
Banyak yang minta ke saya, saya penuhi aja. Event olahraga seperti ini, kalau selama Kang Saan mengadakan ini, itu memang sangat menguntungkan untuk dalam posisi memberikan.
Suara nantinya gitu ya. Itu sangat relatif ya. Saya pernah menikmati apa, ada sebuah daerah yang hampir tiap tahun.
Saya lakukan di situ. Setiap tahun saya lakukan di situ. Tapi dari pemilu ke pemilu suaranya tidak.
Tidak terlalu signifikan. Kalah sama daerah-daerah yang lain gitu loh. Nungkung katanya. Nah, kenapa? Karena memang 22-21.
Mereka yang datang itu kan kadang dari berbagai daerah. 12 keluar
Mereka juga mungkin sudah menjadi pemilih loyal partai tertentu.
Pemilih loyal anggota DPR tertentu gitu kan. Tapi mereka ya datang senang hiburan aja. Ya saya sendiri nyediain ruang buat siapa aja gitu. Ada event-event ini.
Sangat sangat untung gitu bagi kami, karena kan masyarakat ke sini, apalagi.
Kalau kayak gini sih bagus buat prospek-prospek anak-anak, buat memotivasi aja lumayan lah.
Bisa tambah juga buat pelaku UMKM sangat terbantu.
Nah ini Pak Anies, ini ada yang kalau tadi kita muter di dapilnya Kang Saan, ini kita dengar.
Dari masyarakat juga salah satunya yang disuarakan adalah bagaimana Kang Saan ini tidak hanya menjadi
Anggota DPR, tapi katanya juga mau maju di Pilgub Jabar gitu. Nah, Pak Anies kan sebagai mantan gubernur DKI Jakarta, ada wejangan nggak sih Pak untuk teman dekatnya gitu Pak? Oh, Kang Saan punya semua pengalamannya. Punya pengalamannya, punya jaringannya. Kemudian juga beliau berada di dalam proses pemerintahan sebagai anggota dewan sudah cukup panjang. Dan ketika memimpin, Kang Saan
Kebijaksanaan, wisdom.
Jadi lihat aja cara beliau mengelola aktivitas, kemudian berinteraksi dengan orang.
Jadi Kang Saan punya semua modal yang dibutuhkan.
Dari Kang Saan sendiri cukup optimis bahwa apa yang terjadi pada tahun 2015 yang lalu.
Bahwa ada masalah di dalam internal sampai Kang Saan maju sebagai calon bupati namun tidak dicalonkan dari partai.
Itu tidak akan terjadi misalkan nanti maju di Pilgub 2024 di Jawa Barat.
Insya Allah nggak akan terjadi.
Setelah kita boleh ikut kegiatan sepedahan, lalu kemudian ada turnamen voli juga.
Lalu kemudian ketemu dengan konstituennya di Karawang.
Sekarang saya diundang nih sama Kang Saan untuk main ke rumahnya.
Tapi ada yang unik, setelah tadi saya coba datang.
Saya lihat ada tulisan Saan Mustafa Center.
Terus lagi ada acara juga kumpul-kumpul.
Masyarakat di rumahnya.
Halo Kang Saan, terima kasih banyak nih kita boleh main ke rumahnya.
Tidak, kan kita lihat nih tadi ada masyarakat kumpul di sini.
Sebenarnya apa sih, Kang, yang pengen ditunjukin gitu?
Kenapa kalau kita lihat kan rumah harusnya kan private biasanya.
Tapi ini banyak masyarakat tadi, ada yang joget-joget, ada yang ikut mancing, itu gimana, Kang?
Ya, memang saya dulu ini dijadikan sebagai pusat aktivitas ya.
Bukan hanya sebagai tempat pribadi.
Tapi juga menjadi tempat.
Jadi dari anak kecil gitu sampai orang dewasa.
Dia bisa menggunakan area ini untuk melakukan berbagai kegiatan.
Misalnya kalau sore ada anak kecil suka main bola dan sebagainya.
Juga kegiatan-kegiatan kalau ada sepedahan, semua aktivitas.
Bahkan untuk anak-anak SMA di sini sering diadakan LDKS.
Latihan dasar kepemimpinan siswa ya.
Jadi dia di akhir pekan.
Jumat, Sabtu, Minggu mereka mengadakan aktivitas di sini dan nginep di sini.
Jadi dan mereka nginep ada yang di musola, di mana.
Tapi pusat aktivitas untuk latihan kepemimpinannya di sini mereka semua.
Jadi ini memang dijadikan sebagai area yang tidak hanya privat.
Sekali lagi ini juga untuk publik.
Kita juga ada TK gratis buat anak-anak.
Orang-orang yang kurang mampu kita bebaskan.
Di atas juga ada perpustakaan.
Bahkan sebenarnya sejak 2007.
Saya juga punya program beasiswa buat anak tidak mampu yang ingin masuk perguruan tinggi.
Jadi sampai sekarang alhamdulillah masih berjalan.
Tapi memang itu nggak menjadi bagian yang saya publish ya.
Jadi banyak hari ini sekarang mungkin tahun ini dari semester pertama sampai mau akhir itu ada sekitar 45-an orang yang sekitar sini. Yang sudah lulus juga banyak.
Jadi memang ini kita jadikan sebagai apa ya, pusat kegiatan lah orang-orang di sekitar kampung.
Oke. Ini ada yang datang juga misalnya dari apa tadi para kepala desa.
Juga ada masyarakat-masyarakat.
Tidak hanya di sekitar kecamatan saya.
Tapi juga kadang dari seluruh yang ada di Kerawang.
Kalau ada apa?

Sebagainya datang ke sini.
Nah, Kang, karena tadi ngomongin tentang kepala desa,
Ini termasuk kepala desa yang mau minta tambahan jabatan nggak di sini nih?
Kalau di sini alhamdulillah sih saya belum pernah didatangin ya.
Oleh kepala desa di sini yang menyampaikan permintaan untuk masa jabatan Tambah. Ditambah.
Itu belum pernah.
Kayak tadi nggak pernah tuh ngomong itu kepala desa tuh kita tambah jabatan.
Jadi di luar Karawang berarti ya?
Jadi ngobrol biasa aja di sini kan.
Terkait dengan ya program-program desa mereka.
Kita boleh ke dalam, Kang, kalau misalnya boleh izin.
Salah satunya terkait dengan jalan panjang Kang Saan di dalam dunia politik setelah 2024.
Kang Saan, ini makasih kita sore-sore udah dibolehin.
Ngopi bareng di rumahnya nih.
Luar biasa nih.
Nah, Kang, jadi ini kan kita udah lihat konstituennya Kang Saan gitu ya.
Masuk ke DPR, berkiprah di DPR.
Ini sudah sejak 2009 kalau nggak salah ya.
Udah jalan yang cukup panjang.
Kalau kita tanyakan, ini kan pemilu juga sudah dekat gitu.
Pilkada juga dilaksanakan di tahun yang sama.
Ada ambisikah yang lain gitu dari Kang Saan untuk bisa mungkin berkarir di luar jalur parlemen gitu?
Ya, sebenarnya gini.
Saya selalu punya filosofinya politik itu dijalani.
Tapi saya juga ada supaya posisi saya, keberadaan saya bisa jauh lebih besar memberikan manfaat.
Manfaat.
Di DPR banyak manfaatnya buat masyarakat ya.
Yang seperti saya pernah sampaikan.
Tapi kalau saya ada di jalur lain, misalnya eksekutif.
Itu pasti manfaatnya untuk kebaikan masyarakat secara umum itu akan jauh lebih besar.
Ada sih dalam pikiran saya gitu ya, apa niatan gitu.
Saya untuk coba masuk di jalur eksekutif.
Juga dengan sering mendengar dorongan dari teman-teman, dari rekan sejawat dan sebagainya.
Misalnya untuk masuk di Jawa Barat.
Jadi ya proses itu saya coba jalani.
Jadi sambil saya menjalani di parlemen, di legislatif.
Tapi seiring dengan itu proses untuk menuju di eksekutif untuk menuju pemilihan gubernur Jawa Barat saya juga jalani.
Oke, jadi itu sambil sejalan gitu ya.
Itu kan memang tadi yang Kang Saan sebutkan bahwa jalur eksekutif menjadi salah satu tujuan gitu ya untuk bisa melayani masyarakat lebih banyak.
Kalau kita ingat di tahun 2015 kan Kang Saan juga pernah maju sebagai calon bupati gitu.
Tapi pada saat itu ada di posisi kedua.
Nah, ini tidak membuat kapok gitu untuk bisa naik ke tingkatan yang lebih gitu di sebagai calon gubernur?
Karena kita dengar-dengar bahwa calon potensial gubernur Jawa Barat.
Ya, dulu saya waktu mau masuk di
Pilkada Kabupaten Kerawang ya.
Sama sekali waktu itu saya tidak punya niatan terbesit untuk di situ.
Tapi ada sebuah suasana internal di partai yang membuat situasi saya kurang nyaman gitu kan.
Saya melihat bahwa pilkada ini sebagai sebuah momentum.
Momentum saya untuk pamit tanpa menyakiti siapa pun.
Jadi nggak ada persiapan apa sama sekali.
Saya juga akan menggunakan partai apa, itu juga belum terpikir.
Satu-satunya yang memberikan tawaran dari awal untuk maju pilkada itu Partai Nasdem.
Tapi waktu itu kursi cuma tiga kan gitu loh.
Sementara dibutuhkan 10.
Tapi belajar dari pilkada bahwa untuk menjalani proses apalagi gubernur ini dalam sekup yang lebih luas lagi.
Kabupaten kota, pemilihnya hampir
Juta, tentu menjalani lebih awal akan jauh lebih baik.
Tapi dalam dunia politik kan tidak ada istilah kapok ya.
Kita selama niatan kita baik ya tadi untuk memberikan kemaslahatan yang jauh lebih besar.
Nah, sekarang kan Kang Saan juga sebagai ketua dari DPW Nasdem Jawa Barat ya. Nah,
Kalau kita lihat dalam ini kan artinya konsolidasi internal juga sambil berjalan gitu.
Hubungan Kang Saan dengan Pak Surya Paloh seperti apa?
Apakah kemudian cukup optimis untuk kemudian dimajukan sebagai calon gubernur Jawa Barat mungkin besok gitu?
Ya, kalau saya sih sangat memahami dan meyakini ya, Pak Surya itu kan selalu memberikan ruang, memberikan kesempatan.
Dan selalu mendorong kader-kadernya kalau memang mau berkiprah lebih.
Jauh lagi selama tadi niatnya untuk kepentingan yang jauh lebih besar.
Kepentingan misalnya daerah Jawa Barat, itu insya Allah akan memberikan support.
Sama ketika saya diminta untuk menjadi ketua DPW, waktu itu kan juga suasana di Jawa Barat kan tidak gampang juga.
Apalagi pemilu 2014, Nasdem cuma dapat satu kursi DPR RI-nya.
Nah, masuk 2019 dengan suasana politik.
Nasional berimbas ke Jawa Barat.
Yang secara politik buat Nasdem kurang menguntungkan, dan itu juga menjadi tantangan tersendiri.
Tantangan tersendiri bagaimana misalnya kita bisa di tengah situasi politik yang tidak menguntungkan, kita tetap bisa eksis.
Bahkan bisa bertambah kursi kan.
Nah, itu tantangan tersendiri.
Alhamdulillah juga kita bisa menambah dari satu menjadi lima.
Dalam situasi yang menurut saya secara politik di Jawa Barat buat Nasdem waktu itu agak berat ya tahun 2000.
Artinya juga harus saya pastikan dari Kang Saan sendiri cukup optimis bahwa apa yang terjadi pada tahun 2015 yang lalu, bahwa ada masalah di dalam internal sampai Kang Saan maju sebagai calon bupati namun tidak dicalonkan dari partai, itu tidak akan terjadi misalkan nanti maju di Pilgub 2024 di Jawa Barat.
Insya Allah nggak akan terjadi.
Karena memang hingga pada saat ini komunikasi terus lancar.
Terus lancar dan juga tadi memberikan ruang ya, memberikan kesempatan, bahkan mendorong, mensupport kader-kadernya untuk berkiprah jauh lebih besar lagi.
Nah, tapi kalau kita lihat nih Kang, kalau dari nama-nama yang potensial gitu ya, ini kan karena tahun politik sudah berjalan, nama-nama potensial mulai muncul yang menjadi kira-kira yang akan menjadi pesaing ataupun lawan nanti misalkan memang jadi maju di calon gubernur Jawa Barat.
Ada nama Dedi Mulyadi, lalu kemudian ada juga nama Muhammad Iriawan dari mantan ketua PSSI.
Ya, semua calon kompetitor ya.
Lawan politik itu kita semua anggap potensial.
Tidak ada kompetitor yang tidak potensial.
Mendeklarkan diri untuk maju apakah di pileg maupun di eksekutif, pilgub misalnya di Jawa Barat, itu tentu mereka juga sudah punya banyak persiapan.
Sudah mereka perhitungkan semuanya.
Nah, karena itu maka saya memahami semua mereka adalah calon potensial.
Nah, karena mereka semua calon potensial, supaya saya tetap bisa berkompetisi dengan mereka.
Ya saya harus menyiapkan diri sebaik mungkin, semaksimal mungkin, sesiap mungkin gitu loh.
Agar saya tidak tertinggal oleh mereka.
Apalagi kalau kita ingat bahwa di dalam pemilih Jawa Barat itu kan kalau misalnya kemarin 2019 Kang Saan ada dapat suara di Dapil 7 ya.
Dapil 7 itu kalau tidak salah 45 ribuan ya?
Ribuan, tapi nanti di Jawa Barat ini kan ada sekitar 32 juta yang harus diambil itu ya.
Jadi cukup optimis dengan pemilih sebegini banyak ini, Kang?
Insya Allah sih.
Jadi saya merasa itu bisa kita lalui selama tadi kita optimis, tapi ya kerja-kerja politik kita terukur.
Jadi yang penting kerja-kerja politik kita terukur, positioning kitanya juga pas. Kan.
Nah, saya katakan bahwa selain nanti secara internal saya sendiri itu mempersiapkan diri semaksimal mungkin.
Jaringan tentu Partai Nasdem juga sudah mulai bergerak, dan yang paling penting kan ada suasana di luar itu semua yang secara politik itu juga bisa lebih memungkinkan untuk bisa mendorong juga.
Suasana di Jawa Barat kan.
Kan ada suasana pilpres yang tentu sedikit banyak juga akan bisa memberikan pengaruh.
Dalam konteks pemilihan gubernur ke depan.
Kang Saan, ini kalau kita ingat bahwa Pilpres dan juga Pilkada ini kan berjalan di tahun yang bersamaan.
Lalu kalau sebagai calon kontestan itu merasa bahwa berjalan bersamaannya kontestasi ini mengganggu fokus dari calon kontestan ataupun dari masyarakat yang akan memilih itu akan terganggu tidak sih?
Secara apa namanya? Secara nanti berjalannya waktu gitu?
Kalau untuk pilkada mungkin tidak.
Bahkan bisa paralel ya.
Paralel itu gini, sambil mempersiapkan diri apakah di legislatif atau misalnya kita menjadi bagian dari tim pemenangan calon presiden, ini bisa sejalan.
Karena memang ada jeda waktu yang cukup ya.
Tapi dalam konteks pileg, pemilu legislatif dengan pilpres dibarengkan, dan ini cukup mengganggu, apa tanda kutip ya, berpengaruh juga karena.
Karena publik lebih concern ke pilpresnya ketimbang ke pemilu legislatifnya.
Tapi kalau untuk pilkada itu seiring sih ya. Jadi.
Jadi tidak berhimpitan dan saya tidak juga dalam pikiran saya juga masyarakat tidak terganggu.
Untuk Pak Surya Paloh sendiri untuk terbagi tidak fokusnya?
Hanya untuk pilpres saja atau hanya nanti pilkada saja?
Atau gitu gimana? Ada fokus yang terpecah tidak?
Kalau untuk sekarang ya kita lebih ditekankan Pak Surya itu tentu yang pertama legislatif.
Jadi bagaimana legislatif itu Nasdem kursinya nambah signifikan.
Pak Surya punya keinginan agar Nasdem di 2024 itu mendapatkan setidaknya 100 kursi.
Dan di Jawa Barat tidak boleh ada dapil yang kosong.
Oke, terakhir nih Kang Saan, artinya memang tadi kalau kita sudah dengar perbincangannya cukup optimis untuk misalkan nanti dicalonkan menjadi calon gubernur.
Lalu kemudian juga sudah melihat, sudah memetakan lawan-lawannya gitu.
Tapi terakhir yang harus tanyakan, kalau misalkan nanti ternyata tidak dapat di eksekutif, akankah kembali bertugas di dalam legislatif gitu?
Ya, karena kita yang mau maju eksekutif harus maju dulu legislatif.
Jadi sekaligus untuk.
Mengukur juga kan.
Mengukur diri sendiri kan di legislatif.
Ya kalau misalnya enggak ya kita tetap akan berkiprah di legislatif.
Yang paling penting kita bisa memberikan manfaat aja buat lingkungan dan manfaat untuk masyarakat yang lebih luas.
Yang paling penting adalah bagaimana memberikan manfaat kepada masyarakat yang lebih luas.
Terima kasih banyak Kang Saan waktunya.
Kita boleh main ke rumah, kita boleh ngopi-ngopi, kita boleh cerita banyak.
Sehat selalu Kang ya.
Sehat selalu semuanya.
Sampai bertemu di
The Politician berikutnya, dialog untuk menagih aksi dan juga melihat esensi, bukan sekedar sensasi.